Dua pasang remaja yang masih berstatus pelajar dan mahasiswa di Bojonegoro Rabu siang terjaring razia Satuan Polisi Pamong Praja, Kabupaten Bojonegoro.
Mereka diamankan karena diduga sedang berbuat mesum dalam kamar kos di siang bolong.
Berbekal laporan warga tentang penyalahgunaan tempat kos, Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bojonegoro Rabu siang.
Melakukan razia ke sejumlah tempat kos di kawasan Desa Sukorejo, Jalan Letu Suwolo, dan Jalan Untung Suropati, tepat belakang Mes Persiwo, Bojonegoro.
Kedatangan petugas sempat mengejutkan pemilik dan penghuni kos. Namun tak ada yang bisa mereka lakukan selain pasrah diperiksa identitasnya oleh petugas.
Dalam razia ini, petugas berhasil mengamankan dua pasangan remaja yang masih berstatus pelajar dan mahasiswa diduga sedang berbuat mesum di dalam kamar kos.
Dua pasang yang terjaring selanjutnya diamankan ke kantor Satpol PP.
Untuk menjalani pendataan.
Di kos-kosan di belakang Persibo itu ada dua pasangan, ada yang satu tidak ada tanda pengenalnya, lalu kita bawa semuanya.
Karena mereka tidak bisa menunjukkan tanda pengenalnya, dan yang ada di Sukorejo itu ada dua pasangan juga.
Guna memberi efek jerah, keempat pasangan diwajibkan mengisi surat pernyataan tidak mengulangi perbuatannya lagi.
Usai didata dan dibina, kedua pasangan diserahkan kembali pada orang tua masing-masing agar diberi pembinaan lebih lanjut.